Sidang isbat menentukan Hari Raya Idul Fitri akan dilaksanakan Senin 4 Juli 2016.
Sementara untuk penempatan pemantau hilal akan dilakukan di beberapa titik.
Dalam sidang isbat akan dipaparkan perhitungan atau hisab meski nantinya ditentukan dengan sistem rukyat.
Insya Allah akan dilaksanakan hari Senin tanggal 4 sore pada maghrib.
Dimulai jam 5 seperti biasa, pemaparan tentang posisi hilal pada saat itu seperti apa.
Barulah setelah sholat maghrib langsung kemudian diadakan sidang isbat.
Yang dilakukan secara tertutup seperti tahun-tahun lalu.